Masih ingat kasus rumah seorang warga di Randegan Raharja, Banjar, Jawa Barat yang
Porak-poranda usai dirusak oleh menantunya sendiri hanya gara-gara istrinya memberikan
Uang 5 juta rupiah kepada sang ibu tanpa sepengetahuan suaminya pada 18 September lalu.
Aksi brutal pria warga negara asing tersebut ternyata masih berlanjut.
Kali ini pria asal Amerika Serikat bernama Arthur Wellor nekat menganiaya mertua laki-lakinya.
Hingga meninggal dunia. Sang menantu menikam mertuanya yang sedang berada di kebun belakang.
Rumah hanya gara-gara emosi karena tidak menemukan istrinya berada di rumah mertua.
Tragedi itu terjadi pada Minggu siang 24 September atau tepat 7 hari setelah kejadian pengerusakan rumah.
Masa Allah padahal itu tahanan, padahal itu orang jahat.
Kejadian itu pun membuat keluarga korban emosi kepada anggota kepolisian di lokasi.
Pembunuhan, keluarga korban menyayangkan tersangka tidak ditahan padahal sebelumnya.
Telah dilaporkan atas kasus pengerusakan. Penangkapan Arthur yang masih berada di
Lokasi memancing emosi warga sekitar dan juga keluarga korban.
Nah, sama warga dipukul punggungnya, cuman nggak mempan. Saya ngambil galah juga.
Dipukul nggak mempan, terus pulang dianya malah mandi.
Usai diotopsi, jenazah Agus Sopian Senin pagi dimakamkan di pemakaman umum Raharja, Banjar, Jawa Barat.
Keluarga menuntut agar tersangka dihukum seberat-beratnya. Apalagi tersangka sudah berulang kali.
Menebar ancaman terhadap keluarga korban.
Kemarin itu kan tidak hanya sekali kejadian, tapi sudah beberapa kali sebelumnya, seperti itu.
komisi buat rancang komisi buat rancang komisi buat rancang
Itu yang tidak terjadi dan itu yang
Yang kami khawatirkan.
Tersangka saat ini telah mendekam di Polres Banjar untuk diproses lebih lanjut.
Tim Liputan CNN Indonesia.